Ya, memang kasus atau fenomena gitu ya, kasus kekerasan seksual itu ibarat puncak gunung es karena banyak sekali yang menjadi korban, namun hanya sedikit akhirnya yang mendapat kepastian hukum dan juga berani speak up atau berbicara gitu ya mengenai kejadian yang menimpanya.
Iya, betul sekali, Mai. Dan ini menarik sekali untuk kita bahas karena ini masih menjadi isu yang ada di sekitar kita begitu ya. Dan untuk membahas apa saja nih yang harus dilakukan saat seseorang nih atau khususnya wanita ya yang mengalami dan juga menjadi korban pelecehan seksual.
Sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom ada Livia Iskandar, Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban yang juga merupakan seorang psikolog. Halo, selamat pagi Bu Livia, apa kabar Bu?
Selamat pagi, Anita dan Farhanisa.
Nah, ini kalau kita berbicara mengenai kasus pelecehan begitu ya, ini masih marak sekali Bu terjadi di sekitar kita dan tidak pandang bulu ya, sepertinya mau rakyat biasa begitu atau yang pesohor sekalipun atau siapa pun lah begitu.
Ini apa Bu yang kemudian harus dilakukan saat seseorang ini menjadi korban kekerasan seksual, Bu?
Ya, memang kalau kita lihat tadi kan datanya kan apa namanya itu puncak gunung es, bahwa tidak

Melaporkan ya, karena banyak hal. Seringkali juga karena shock ya, karena shock juga karena terjadi secara tiba-tiba, kemudian shock, dan kalau kemudian pelakunya adalah seseorang yang dikenalnya dan seorang apa namanya yang mestinya melindungi dia gitu, kalau dari segi guru misalnya.
Atau juga seorang yang public figure itu tambah susah lagi untuk.
Melaporkan. Oleh karena itu memang dibutuhkan ini ya.
Dari masyarakat, saya sih menyampaikan kalau bisa masyarakat itu tidak mudah untuk cepat menghakimi gitu, menghakimi si penyintas. Seringkali kan gitu ya.
Pada saat itu terjadi, kemudian.
Dilihat bahwa ada partisipasinya nih dari si.
Si penyintas atau si korban atau penyintas ini terhadap tindak pidana tersebut, begitu. Nah, makanya menurut saya untuk kasus yang tadi.
Yang di juga sebelum ini itu rupanya ada saksinya ya. Ada beberapa saksi yang malah melontarkan apa namanya hal-hal yang semakin menyudutkan orang yang mengalaminya gitu.
Tambah membuat, menurut saya tambah memperparah.
Si korban ini gitu. Dia pasti kebingungan, kebingungan dan tadi yang disampaikan juga butuh waktu ya, butuh waktu untuk bisa menyampaikan hal ini ke publik ya.
Baik, nah kalau dengan kasus yang terjadi yang kemarin ramai begitu ya Bu ya, ini kan artinya korban juga memilih untuk tidak melaporkan langsung kasus tersebut.
Dan setelah beberapa tahun.
Setelah healing dulu ya, terlepas dari masa shocknya, akhirnya berani speak up.
Nah, ini kan dukungan orang-orang atau keluarga terdekat atau lingkungan sekitar kita itu sangat dibutuhkan.
Nah, kita ini kan awam ya Bu ya untuk urusan dalam hal psikologi gitu.
Nah, kalau secara psikologi itu apa sih yang harus kita lakukan atau sikap kita saat menghadapi korban kekerasan seksual, Bu?

Ya, jadi memang perlu di
Dan untuk itu juga kenapa kemudian ada lembaga perlindungan saksi dan korban.
Yang memberi perlindungan kepada saksi dan korban, pelapor, saksi ahli, dan saksi pelaku, supaya bisa memberikan kesaksian gitu.
Nah, tapi syaratnya harus.
nah yang ketika menderita itu ada yang mengerita kita bukan teman teman yang netflix dan informasi tinggal keluar
Ya.
melanjutkan ke proses hukum
Melaporkan ke polisi.
Kemudian sudah ada laporan.
Polisinya bisa kemudian.
Menghubungi kami di
Meminta perlindungan, terutama.
Kalau pelakunya adalah.
Tokoh tadi, tokoh publik atau
Tokoh agama atau guru, seseorang.
Si korban atau penyintas ini.
Mengenai fenomena ini, Bu, seperti yang tadi.
Ibu Livia juga sampaikan.
Ini ketika misalnya ada korban yang
Berusaha untuk speak up, ini seringnya justru.
Ketika diangkat bicara.
Terkait kasus pelecehan yang menimpanya, dia justru
Mendapatkan mungkin hinaan atau malah.
Dan ini yang kemudian kan salah satu faktor.
Yang membuat biasanya.
para korban ini cenderung sungkan begitu.
Bagaimana Bu Anda kemudian melihat fenomena ini? Apakah ini merupakan sesuatu yang wajar? Apa kira-kira yang bisa kita lakukan untuk mulai mengikis?
Begitu fenomena-fenomena seperti ini di masyarakat. Atau mungkin juga masyarakat kita.
Sudah menormalisasi kekerasan seksual atau seperti apa ya, Bu? Bagaimana nih, Bu? Ya, ini maaf, jaringannya on and off ya. Jadi saya mencoba untuk apa namanya menjawab dari apa yang bisa saya tadi disampaikan.
Jadi memang apa tadi.
Tadi pertanyaan lebih ke gimana ya dari si korbannya ya?
Lebih begini Bu, Livia, mindset terkait mindset.
Ini kan tadi Bu Livia sempat sampaikan, iya, ketika korban berbicara.
Dia cenderung dibully atau dilecehkan atau malah mungkin disalahkan.
Begitu dengan ya Anda sih mancing-mancing pakai baju misalnya atau gimana.
Nah, ini bagaimana fenomena ini Ibu melihatnya?
Jadi memang kalau saya ditanya soal mindset seperti apa yang harusnya menjadi pegangan agar tidak mengalami.
Ya menurut saya itu pertanyaan yang salah.
Karena yang mempunyai niat buruk kan bukan si perempuannya.
Yang punya niat buruk itu kan adalah si pelakunya.
Apakah kemudian kenapa kemudian si perempuan dianggap berpartisipasi?
Dalam tindak pidana tersebut.
Dan apalagi misalnya kita lihat misalnya yang tadi kasus di Batu tadi itu kan anak-anak.
Oleh guru ngajinya.
Kita bisa bayangkan anak-anak usia 8-9 tahun gitu kan.
Yang melakukan pelecehan adalah guru ngajinya.
Bagaimana dia harus bersikap begitu.
Jadi saya pikir memang membutuhkan keberanian juga dari anak-anak dan memang perlu untuk diberi.
Diberi pengetahuan tentang hal-hal yang maksudnya bagian tubuh yang tidak bisa disentuh oleh bahkan ayahnya sendiri.
Orang-orang yang dikenalnya.
Jadi justru bukan orang yang tidak dikenalnya gitu.
Dari ayah kandung, ayah tiri, ayah angkat.
Sampai kakek, paman, kakak, adik, tetangga, guru, pacar, gitu, dan tokoh agama.
Jadi memang kita perlu untuk memberikan pendidikan publik kepada anak perempuan dan laki-laki.
Karena banyak di sekolah yang berbasis agama itu kan, atau di sekolah atau di rumah ibadah itu kan sesama jenis ya.
Dilakukan oleh sesama jenis.
Nah, itu kita perlu untuk memberikan pengetahuan tentang ya itu tadi.
Apa yang bisa di hal apa namanya harus juga disampaikan.
Jangan menyimpan rahasia gitu.
Biasanya kan pelaku akan mengancam kan.
Awas nanti kalau begitu nanti apa namanya saya kasih nilai jelek misalnya.
Atau hal-hal yang seperti itu.
Jadi memang menurut saya penting itu untuk ada pendidikan publik kepada semua.
Terutama kepada anak-anak.
Bagaimana untuk mengatakan tidak.
Maksudnya langsung waktu reaksi gitu.
Kalau saya sih berpikir perlu untuk semuanya tuh mendapatkan ini latihan bela diri.
Sehingga kalau kemudian ada yang berniat jahat langsung cut.
Gitu, langsung dia bisa eksekusi, waktu reaksinya cepat.
Karena menurut saya sering kali itu waktu reaksi itu ya.
Waktu reaksi itu.
Kalau misalnya kita kaget, kita waktu reaksinya kan lambat.
Kadang-kadang malah tertunda gitu.
Bu Livia Iskandar, Wakil Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban yang juga seorang psikolog atas sharingnya begitu ya.
Hari ini semoga masyarakat yang menyaksikan acara ini tentunya bisa memotivasi juga untuk agar daripada terjadi sebaiknya kita mencegah.
Satu hal lagi boleh?
Soal ini pendidikan juga tidak hanya kepada korban ya, tetapi juga kepada semua.
Bahwa jangan melanggar hak orang gitu.
Melanggar hak orang.
Dan kamu tidak boleh melakukan kekerasan atau melanggar hak orang.
Jadi harus ada batas-batas begitu ya Bu ya.
Yang memang harus dihormati begitu.
Antara satu individu dengan individu lainnya.
Terima kasih Bu Livia atas waktunya sudah bincang-bincang bersama kami hari ini di CNN Indonesia After 10.